Saya. Ya hakim itu kan tahu aturan, tahu mekanisme.
Tidak semuanya apa yang diminta oleh teman-teman juga dipenuhi oleh hakim.